Nama-nama dari Pak Ketua Golkar sudah masuk ke kita.
Terima kasih, Pak.
Terungkap sudah sosok muda yang dipilih Presiden Joko Widodo sebagai Menteri Pemuda dan Olahraga baru.
Presiden Joko Widodo melantik Dito Ariotedjo sebagai pengganti Zainuddin Amali.
Yang memilih mundur dan menjadi wakil ketua umum PSSI pada Senin sore di Istana Negara.
Dikutip dari Detikcom, Dito merupakan kader muda Golkar kelahiran 19.
Ia menjadi menteri termuda yang pernah ada di Indonesia dengan usia 31 tahun.
Dito bergabung dengan Golkar sejak 2000.
Kemudian pada 2022, ia bekerja sebagai tim ahli di Kementerian Koordinator Bidang Perekonomian.
Dito dikenal cukup aktif di dunia olahraga.
Ia menjadi chairman Rans Nusantara FC dan Rans Peak Basketball bersama artis Raffi Ahmad. Kebetulan juga saya FHUI.
Menjadi Menpora termuda, sepak terjang Dito sangat dinanti.
Apalagi menyelesaikan sejumlah pekerjaan rumah olahraga di tanah air, salah satunya sepak bola. Pertama saya ucapkan kepada seluruh rekan media.